Meski masih lebih dari 2 pekan, geliat masyarakat yang membeli baju lebaran sudah
Terlihat di Pasar Bojonegoro, Jawa Timur pada Selasa. Lapak-lapak pedagang baju ramai didatangi.
Pembeli sepanjang hari, mulai dari baju anak-anak hingga dewasa. Namun busana muslim masih menjadi
Yang paling laris diserbu warga. Sejumlah warga mengaku memilih berbelanja baju Lebaran di pasar.
Karena lebih murah dibanding di pusat perbelanjaan modern. Persiapan buat Lebaran. Nah, untuk siapa, Bu? Untuk
Anak-anak ya. Jadi beli berapa potong ini? Satu setel. Bu, ini kenapa kok memilih di pasar tradisional ini, Bu?
Harganya kan masih bisa ditawar, nggak seperti di supermarket. Menurut pedagang, peningkatan
Mulai Ramadan berjalan satu minggu kemarin sudah mulai ramai terus sampai sekarang. Dan
Menjadi barang yang banyak diburu warga. Seperti di kawasan Pasar Higienis Gamalama Ternate, Maluku.
Utara. Sejumlah ibu-ibu mulai membeli gorden Selasa pagi. Gorden dengan beragam warna dan motif ini.
Menjadi daya tarik tersendiri. Pembeli mengaku mereka harus membeli lebih awal karena harga akan
Semakin mahal jika sudah mendekati Lebaran. Ya, karena persiapan untuk Lebaran kan cantik-cantik.
Lagi motifnya ini saya kenal hati yang ini. Terus nanti kalau dekat ke sana, sudah dekat-dekat mau.
Lebaran kan padat, terus harganya juga wow, ya lain. Perkiraan sih biasanya 10 hari menjelang Lebaran.
Penuh-penuhnya biasanya. 225 yang 7 lipat ukuran 1,5 meter, 225. Kalau yang ukuran 2 meter lebar dia 275.
Gorden dijual dengan harga bervariasi sesuai ukuran dan bahan.
Berkisar antara Rp230.000 sampai Rp270.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.